Lu gimana sih? Kelihatan ditangkep. Aneh bilang kan rumah Haji Sulam cuma didatengin polisi.
Mereka pikir gue ditangkap polisi kali ya.
Pak Haji Muhyiddin nggak mampir. Makasih, Lam. Ini nih si geblek nih ngajak gua ke.
Sono nih ngeliat rumah si Mali. Ya, siapa tahu cocok untuk.
Kalau apa yang Abah tuduhin itu semuanya nggak bener, Abah bisa dilaporin ke polisi.
Itu sama aja Abah udah mencemarkan nama.
Baiknya Bang Robi, Bah. Silakan aja. Kalau memang Robi kagak ditahan polisi, buktiin dong bahwa dia itu.
Orang baik. Ini kagak. Udah deh, Rum, lu nggak usah ngebelain dia. Masa depannya aja kagak jelas.
Tahu nggak jelas? Nah, lagi lu jangan berharap Umi bakal ngeredoin.
Lu kalau jadi.
Ingat tuh ya.
Kalau gua sampai jadi mertuanya sih.
Anak yang kagak tahu sopan santun tuh.
Ya Rum kan cuma ngasih tahu Umi sama Abah aja.
Kalau fitnah itu dosa besar.
Mobil polisi ada kemari.
Masih suka.
Ayo.
Ada apa sih, Bang?
Ih, ada apaan sih lo?
Itu polisi mau ngapain ya, Mak?
Ada apa ya? Oh, silakan.
Dugaan Haji Muhyiddin bener.
Si Sulam mah terlibat.
Dia pergi haji.
Pakai uang narkoba juga tuh.
Emang banyak yang kayak gitu.
Uang hasil korupsi.
Digunain buat ibadah.
Biar diampunin Allah tuh.
Lalu sendiri suka korupsi.
Kemarin minta duit beli bensin 4 liter.
Nih, kembalinya goceng.
Ya. Mari, Pak Ji.
Mari. No, no.
Kapan lu latih?
Ternyata bukan cuma iparnya.
Apa ini? Eh, Ji, warungnya si Sulam didatengin polisi. Ah, yang bener. Ki, kita berdua lihat ya. Ji, aneh.
Lihat dengan mata kepala anak sendiri. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Ji, belum mati, Ji. Baru didatengin.
Sama polisi belum didor-dor, belum. Eh, lu ngaji sering tidur ya? Kalau mendengar musibah itu, kita
Kudu ngucapin innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Gimana juga teman kita tuh si Sulam. Teman.
Pengajian kita. Oh, jadi kayak ngucapin turut berduka cita gitu ya, Pak Haji? Ya, mirip-mirip deh.
Lu tuh. Lu kalau di masjid cari tiang mulu. Sembarangan. Salah. Nyari sepatu. Salah. Nyari sendal.
Kotak amal, beramal. Emang lu.
Baru kena deh nih.
Gua demen dah. Kasih. Mau ke mana, Pak Haji? Mau ke rumah Haji Sulam. Katanya rumahnya didatengin polisi. Emangnya
Salah apa, Pak Haji? Narkoba. Kan adik iparnya seminggu yang lalu diciduk. Ente semua kagak.
Tahu apa? Beritanya pan udah nyebar sekampung. Masa kagak tahu, ketinggalan berita kalian.
Lu ikut supaya.
Sama saya. Ya, itu kebutuhan untuk ulang tahun Pak. Oh iya ya. Pak Haji Sulam.
Kasih atas kerjasamanya.
Aneh bilang kan rumah Haji Sulam cuma didatengin polisi.
Mereka pikir gue ditangkap polisi kali ya.
Ngajak gua ke sono nih ngeliat rumah si Mali.
Ya, siapa tahu cocok untuk.
Bagus deh kalau begitu.
Rumahnya bukan di sono.
Bang Robi itu dilaporin.
Terus digelandang ke kantor polisi.
Apa untungnya sih buat Abah?
Mana Umi tahu.
Tanya aja sama Abah sono.
Waktu Rum di Kairo.
Bang Robi itu sering ngirimin Rum uang.
Kalau Rum cuma ngandelin kiriman dari Abah.
Rum gak bisa beli buku-buku referensi, Mi.
Lo anggap enteng orang tua lo ya.
Berapa lu kasih duit sama dia?
Umi kagak sudi tuh.
Lu dapet sedekah dari orang kayak dia.
Ngerti gak lo?
Biaya dari Abah kan cuma cukup untuk biaya di sana.
Udah deh, Bah, bayar aja.
Umi gak mau berhutang budi sama dia.
Ntar ujung-ujungnya pas dia kepengen jadi mantu kita.
Eh, kagak deh, kagak pake.
Berapa lu pinjem, Rum? Berapa?
Ya udah, kembaliin juga nggak apa-apa.
Lagian kenapa sih hidup kayak sendirian aja di planet bumi ini?
Sebagai makhluk sosial, kita tuh harus saling tolong menolong, Bah.
Aduh, udah deh, Bah.
Sekarang gini deh, Abah inget nggak?
Abah dulu pernah kan dipinjemin uang sama Haji Sulam.
Untuk bayar utang ke Haji Gofur.
Ya berarti emang keluarganya Bang Robi itu keluarga yang baik-baik.
Terus apa masalahnya sih, Bah?